Dan untuk memudahkan Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud saat mengunjungi Masjid Istiqlal pada 2 Maret mendatang,
Pengurus masjid telah merampungkan sejumlah persiapan seperti pembuatan lift baru yang dikhususkan bagi raja berusia 81 tahun tersebut.
Agar bisa melaksanakan ibadah sholat masjid di Istiqlal.
Dan berikut laporan dari Albi Pratama.
1 Maret 2017 mendatang, Kerajaan Arab Saudi nantinya akan datang berkunjung ke Indonesia.
Ada sejumlah hal ataupun agenda yang nantinya akan dilakukan selain untuk mempererat hubungan bilateral antara kedua negara.
Arab Saudi dan juga pemerintah Indonesia sendiri.
Sejumlah agenda seperti mengunjungi sejumlah tempat dan juga berwisata ke Pulau Dewata Bali, Kerajaan Arab Saudi.
Di mana rajanya yaitu Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud juga akan mengunjungi Masjid Istiqlal yang ada di Jakarta Pusat ini.
Ini saya akan tunjukkan, ini adalah pintu yang nantinya akan dilalui oleh Raja Salman sendiri, yaitu pintu Al-Malik yang ada di Masjid Istiqlal.
Dan sejumlah persiapan pun sudah di.
Dilakukan oleh pemerintah dan juga pengurus Masjid Istiqlal sendiri untuk menyambut kedatangan Raja Salman di Masjid Istiqlal ini.
Salah satunya adalah saya akan tunjukkan, ini adalah lift yang baru saja selesai dibuat ataupun dibangun oleh pengurus Masjid Istiqlal sendiri.
Di mana lift ini baru dikerjakan pada awal Februari 2017 yang lalu dan target diselesaikan adalah dalam jangka waktu 1 bulan.
Tetapi dalam jangka waktu sekitar 18 hari saja, pengurus Masjid Istiqlal pun sudah bisa menyelesaikan lift yang bisa menampung sekitar
1 ton ataupun sekitar 5 sampai dengan 6 orang ini nantinya.
Dan selain lift ini, pihak dari pengurus Masjid Istiqlal sendiri juga mempersiapkan kamar kecil di dalam sana.
Khusus di ruang VIP yang memang diperuntukkan bagi Raja Salman ketika hendak melakukan wudhu seperti itu.
Di mana nanti ada water closet yang semula berukuran sekitar 39 sampai dengan 40 cm.
Agak sedikit lebih ditinggikan menjadi sekitar 53 cm untuk menunjang Raja Salman saat berada di Masjid Istiqlal ini.
Dan kita akan tunjukkan.
Pengoperasian dari masjid, maksud saya pengoperasian dari lift ini, dan nantinya untuk menuju ke lantai utama ataupun lantai 2.
Pihak kerajaan akan menggunakan lift ini dan nanti setelah sampai di tempat utama.
Raja Salman akan menunaikan ibadah sholat sunat tahiyatul masjid ditemani oleh Imam Besar Masjid Istiqlal.
Yaitu Nasruddin Umar dan juga Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin.
Dan sekitar pukul 1 lebih 45 waktu Indonesia Barat, hari Kamis tanggal 2 Maret setelah kunjungannya dari
Gedung Parlemen atau gedung DPR MPR RI, Raja Salman akan mengunjungi Masjid Istiqlal ini, baru kemudian melanjutkan sejumlah agenda lain.
Termasuk salah satunya berangkat ke Pulau Dewata Bali pada tanggal 4 Maret 2017 mendatang.
Albi Pratama, Jakarta.